Tanah yang kemarin jadi gak sih ngebujukin si emaknya entu tuh? Aduh, tuh ah, ntar uang hilang itu begitu. Eh, gini aja deh.
Ya. Ini mah nih udah sabujuk-bujuk nih ya. Aduh, beneran banget dah. 40 juta aja dah balikin.
Udah gak apa-apa, ikhlas, ikhlas rela. Itu sisanya buat emaknya. Entuk gitu gak apa-apa.
Asal 40 juta itu jangan melayang juga tuh. Oke deh tante, nanti Ian coba bujukin emak. Kayaknya sih.
Kalau 40 juta mah mahal. Mau nanya, kamu nanti mau ke tempat Pak Amir jam berapa? Belum tahu nih, Ref. Boy.
Gak apa-apa kan? Kayaknya suara kamu agak aneh deh. Kamu ada masalah? Aku cuma lagi bingung aja, Ref.
Dan aku sekarang nggak tahu harus gimana. Bingung kenapa? Barusan tadi Tristan nelpon aku.
Dia ngancam akan ngelakuin hal bodoh sama Kinar kalau aku nggak turuti permintaan.
Dia. Dan sementara sekarang Kinar itu lagi di rumahnya dia. Emangnya Tristan minta kamu
Ngelakuin apa? Dia minta kalau aku harus putusin kamu dengan tegas. Dan dia minta juga direkam.
Anaknya orang lagi serius juga malah ketawa. Ya iyalah, bisa kamu lucu banget. Ternyata Boy segitunya.
Ya gak mau pisah sama aku. Kamu gak mau jauh dari aku ya.

Ini anak ya.
Kadang-kadang dia lebih polos loh daripada aku.
Kamu tuh lugu banget sih.
Ya nggak harus kayak gitu juga kali.
Gimana kalau kita pura pura aja?
Kayak sandiwara gitu.
Kenapa aku gak kepikiran ya dari tadi ya?
Ya aku sih maklumin aja.
Mungkin kamu panik atau ya kamu khawatir.
Jadi kamu gak bisa berpikir jernih.
Tapi yang kali nggak boleh kayak gitu, Boy.
Kamu jangan langsung panik.
Kan selama ini kamu juga yang ngasih tau ke aku.
Kalau kita harus selalu sabar.
Harus selalu berkepala dingin dalam menanggapi masalah.
Yaudah sekarang gimana?
Pakai nanya lagi.
Yaudah kalau gitu sekarang kamu ke apartemen aja ya.
Langsung ke apartemen aku.
Oke, aku tunggu.
Makasih ya sayang ya.
Eh, si Mami ke mana sih?
Mas pagi-pagi udah gak ada di rumah.
Susah juga ya cari alamatnya.
Mami ke mana sih pagi-pagi udah gak ada di rumah?
Apa mami juga gak biasa.
Ieu mah usaha lain, Neng Geulis.
Mama teh usaha cari daddy baru buat Neng.
Aku gak salah denger nih.
Kok bisa sih, Mami kan udah tua.
Ya bisa atuh.
Memangnya mami teh bukan manusia?
Uluh, memang cuma kamu saja yang bisa falling in love.
Mami juga masih bisa atuh.
Mam, calon daddy-nya keren gak?
Ih, keren pisan.
Atuh memangnya mami mau falling in love sama cowok blebeb blebeb.
Terus aku kenal gak orangnya, Mam?
Ya tenang wae.
Atuh Neng Gelis nanti juga dikenalin ya.
Asik. Yaudah deh, Mami atur aja.
Yang penting semoga Mami bisa cepet-cepet menemukan labuan hati Mami yang baru.
Biar mami gak sendirian terus.
Mudah-mudahan lah, namanya juga usaha ya.
Udah support Mami ya.
Mami teh mau usaha deui.
Eh, itu juga.
Tadi teh mami ketemu.
Aduh, cakep pisan.
Aduh, cocok pisan buat kamu, Neng Bella.
Itu bisa diadu sama si anaknya si Cai mah.
Aduh, gak ada apa-apanya.
Tapi mami teh lupa.
Itu apaan sih?
Bilang ada calon buat aku.
Tapi mami juga belum tahu gimana dianya.
Baru ketemu sekali doang sekilas.
Yaudah deh, Mami atur aja deh.
Udah dulu ya, Bella ya.
Neng, itu ujian bagaimana itu kemarin, Neng?
Gimana sih anaknya mau makan malah diambil-ambilin.
Itu di jatah Meli semua.
Ih, bete kan kayak gini kan.
Ah, Neng, justru ini mama sayang sama Neng supaya enggak gendut-gendut amat, Neng.
Yang langsing gitu kayak jadi anak nih.
ya anak nih
ya anak nih
Gak apa-apa, makasih udah langsing.
udah langsing cepetan
udah langsing cepetan
nggak apa apa dah
Uh.
Ma, biar tinggi anaknya, Ma.
udah nggak apa apa udah

Banget.
Udah.
Halo. Halo juga, Beb. Meli.
Kamu mau aku jemput jam berapa nih?
Soalnya kan kita sama mau ke acara resepsi pernikahannya Pak Amir sama Bu.

Kamu jemput aku jangan sore-sore ya.
Kamu jemput aku habis sholat zuhur.

Aku mau jadi pagar ayu, nanti riasnya telat.

Aduh.
Kamu minta jam berapa juga aku turutin buat kamu mah.
Lah, kenapa ngomongnya kayak begitu?
minta diberi ya pak
Senang apa bagaimana nih? Oh.
Demen banget kok tante.
Suara tante tuh bikin adem hati.
Iya, emang begitu.
Dari dasarnya juga.
Itu tanah yang kemarin jadi gak sih ngebujukin si emaknya entu tuh? Aduh, tuh ah, ntar uang hilang itu.
Begitu. Eh, gini aja deh ya. Ini mah nih udah sabujuk-bujuk nih ya. Aduh, beneran banget dah. 40 juta aja.
Udah balikin dah, udah nggak apa-apa, ikhlas, ikhlas rela. Itu sisanya buat emaknya. Entuk gitu nggak.
Apa-apa, asal 40 juta itu jangan melayang juga tuh. Oke deh, Tante, nanti Ian coba bujukin emak. Kayaknya.
Kalau 40 juta mah mau deh. Ya, nanti yang coba. Enak aja lu. Halo. Kalau lu 10 juta mau, baru gua mau.
Ya ampun, odong-odong Ragunan. Ya kali-kali dibalikin 10 juta, kan duitnya 70 juta awalnya.
Lah situ banyak banget ngambilnya. Ya elah, mikir apa bagaimana itu enggak? Kalau itu lu mau, kalau lu.
Gak mau ya kagak apa-apa. Emang kenapa?
Nenek Grondong, kalau situ nggak balikin duitnya ya, si Bagas ayo ambil baru tuh rasa. Apa? Kalau lu berani.
Berani ngerampas Bagas dari gue, lihat lu, gue tampol kagak berhenti-berhenti lu. Dasar nih.
Kutu kupret. Buset. Jangan, jangan dimatiin. Halo, halo. Ya Allah. Ma, HP Meli rusak, Ma. Meli, aduh, Meli.
Ya elah, kenapa bisa begitu? Masa duitnya hilang? Meli! Waduh, kenapa persoalan jadi tambah runyem? Mana sekarang.